Salah satu terduga pelaku atau tersangka pembunuhan di Bekasi, Jawa Barat merupakan anak berusia 14 tahun.
Bagaimana bisa seorang anak di bawah umur melakukan tindakan keji menghilangkan nyawa orang?
Kita akan bahas mengenai hal ini bersama dengan Komisioner KPAI Dian Sasmita yang sudah berada di studio CNN Indonesia.
Dan sebelumnya kami juga sudah mencoba untuk menghubungi pihak kepolisian untuk ikut berdialog dengan kami pada sore hari ini.
Namun pihak kepolisian belum bisa untuk bergabung pada sore hari ini.
Selamat sore, Mbak Dian.
Mbak Dian, tanggapan KPAI terkait kasus ini, pembunuhan yang dilakukan atau anak 14 tahun ini ikut terlibat dalam pembunuhan tersebut.
Iya, yang pertama kejadian ini bukan yang pertama.
Kita sudah sering mendengar kasus tindak pidana yang dilakukan oleh remaja, anak laki-laki ataupun perempuan.
Memang yang baru-baru ini banyak itu ya membuat masyarakat geram karena mengakibatkan kematian.
Tapi ini juga perlu kita lihat, kita pastikan kepolisian juga perlu menjelaskan juga kepada publik sebenarnya.
Status anak ini seperti apa? Apakah dia melakukan pembunuhan ataukah dia turut serta?
Ini perlu dijelaskan kepada publik supaya publik ini tidak kemudian ikut menghakimi anak.
Karena kualitas tindak pidana berbeda itu kan juga dampaknya juga berbeda juga.
Nah, ini yang perlu kami juga mendorong teman-teman media juga memberitakan kasus ini secara objektif dan proporsional.
Selain mengenai status yang diberikan kepada anak ini turut serta atau melakukan.
Namun dari informasi yang kami dapatkan, kami himpun juga bahwa sebenarnya anak di bawah umur ini kan belum boleh bekerja ya sebenarnya, Mbak.
Ya, tapi pada faktanya kan banyak juga ya anak-anak karena tuntutan ekonomi keluarga dia harus membantu orang tuanya.
Sehingga dia bekerja sebelum umur yang cukup.
Kalau di undang-undang kan 15 tahun ya, tapi dengan batas waktu tertentu tidak sampai 8 jam atau 12 jam.
Jadinya tidak bisa dibilang juga bahwa adanya pelanggaran aturan ya dengan mempekerjakan anak 14 tahun ini.
Kalau mau lihat undang-undang tenaga kerja, ya tentunya.
Nah, tapi kita kan nggak bisa lepas ya dengan kondisi ekonomi, apalagi sejak pandemi banyak kehidupan keluarga yang semakin terpuruk.
Sehingga siapa saja yang ada di rumah kalau sudah kuat bekerja, membantu orang tua untuk bekerja.
Baik, kemudian kita akan kembali ke kasusnya karena tadi menarik kalimat pertama ya yang keluar dari Mbak Dian adalah sebenarnya sudah sering terjadi.
Ada apa, Mbak? Kok sering terjadi bisa anak-anak ini melakukan tindakan kekejian apalagi membunuh orang?
Tindak pidana atau kekerasan yang dilakukan anak itu sebenarnya beragam.
Dalam setahun itu ada 3 ribuan anak harus masuk ke dalam LPKA, Lembaga Pembinaan Khusus Anak.
Di Indonesia baru tiap provinsi baru ada satu.
Nah, anak-anak di sana itu melakukan beragam tindak pidana, mulai dari pembunuhan ada, pencurian ada, narkoba ada, kekerasan seksual pun ada.
Ini harus menjadi perhatian kita semua, terutama pemerintah ya.
Kenapa sih anak-anak ini bisa
Sampai melakukan kenakalan yang berujung tindak pidana hingga mereka divonis oleh hakim.
Ini ketika kita tarik ke belakang, anak-anak ini semua berangkat dari keluarga yang patah.
Keluarga yang pengasuhannya kurang optimal.
Mereka tumbuh kurang kasih sayang yang lengkap dari kedua orang tua.
Bahkan ada juga yang pernah mengalami kekerasan atau ditelantarkan, diabaikan.
Pola pengasuhannya seperti ini membentuk karakter anak.
Membentuk kecerdasan emosional anak.
Sehingga anak-anak ini mudah sekali terpengaruh oleh perilaku perilaku negatif di sekitarnya.
Ketika kecerdasan emosionalnya dia rapuh, itu mempengaruhi kemampuan dia untuk memfilter.
Kemampuan dia untuk mencerna juga.
Oh, ini dampaknya seperti ini.
Nah, itu rentetan yang sangat panjang.
Untuk itu kami di KPAI mendesak sekali kepada pemerintah.
Ini sudah harus menjadi apa

Perhatian yang serius sekali.
Yuk, pengasuhan ini perlu loh dioptimalkan.
Kita jangan selalu menyalahkan kepada keluarga.
Kita perlu kembali bertanya.
Apakah keluarga-keluarga yang rentan yang anak-anaknya putus sekolah,
Bapak ibunya tidak utuh.
Itu mereka keluarga bisa mengakses layanan konseling keluarga.
Apakah mereka mendapatkan layanan layanan untuk memampukan pengasuhan mereka?
Ini yang perlu menjadi perhatian pemerintah.
Dan ini harus didorong lebih banyak layanan-layanan yang bisa diakses oleh keluarga rentan ini.
Berarti faktor-faktor eksternal yang membuat anak ini melakukan kejahatan itu sebenarnya berujung pada keluarga.
Selain itu faktor faktor apa lagi yang biasa ditemukan oleh KPAI sehingga anak-anak melakukan kejahatan?
Kenakalan atau kejahatan anak ini beragam.
Memang salah satunya adalah didorong oleh pengasuhan yang kurang optimal.
Tapi kalau kita melihat tidak boleh kan kita hanya menyalahkan keluarga.
Kalau keluarga ini dia aksesnya minim, pengetahuannya minim.
Dia sebenarnya mau minta bantuan tapi nggak tahu layanan ke mana.
Ke Puspaga, LK3 itu mungkin hal yang baru kan.
Nah, keluarga ini perlu dilihat apakah mereka mampu untuk mengasuh.
Kalau nggak mampu, pemerintah wajib.
Wajib untuk membantu mereka.
Mendukung pengasuhan.
Nah, kembali ke perilaku anak tidak sebatas hanya keluarga.
Tapi lingkungan pendidikan ini juga penting.
Bagaimana pendidikan sejak usia dini membangun daya nalar literasi anak.
Jadi lewat beragam metode pembelajaran.
Ini mendukung anak supaya kognitifnya berkembang dengan baik.
Ini sangat mendukung juga pada tumbuh kembang anak.
Bagaimana lingkungan pendidikan ini tidak melakukan bullying.
Karena ketika anak.
Ketika dia proses tumbuh kembang 0 sampai
Dia mendapatkan kekerasan atau bullying.
Jutaan otaknya itu akan berhenti berkembang.
Dan itu akan mempengaruhi proses tahap perkembangan dia berikutnya.
Jadi ketika anak usia remaja melakukan kenakalan.
Kita perlu lihat.
Dulu dia pernah.
Belakangnya seperti apa?
Dia diasuh seperti apa?
Di sekolah dia diperlakukan seperti apa.
Jadi tidak bisa dilihat pada saat anak itu.
Usia anak itu 14 tahun.
Seperti kasus ini tidak bisa dilihat hanya 14 tahun ini.
Makanya di dalam kasus anak sebagai pelaku.
Ini ada peran profesi namanya PK Bapas.
Petugas kemasyarakatan dari Balai Pemasyarakatan.
Ini sangat penting sekali.
Karena akan membantu penegak hukum untuk melihat.
Orang tua keluarganya bagaimana.
Lingkungan sosial bagaimana.
Informasi yang lengkap ini.
Ini membantu kepolisian, kejaksaan, hakim.
Dalam memproses kasus ini.
Oke, jadinya latar belakang dari anak itu.
Menjadi hal-hal yang harus dipertimbangkan.
Itulah perbedaannya kekasan sistem peradilan pidana anak.
Karena kita harus melihat anak itu korban.
Seberapa fatalnya kesalahan dia.
Dia tetap korban.
Sehingga harus diperlakukan dengan khusus.
Kemudian dalam kasus ini terutama ya.
Apa yang kemudian bisa dilakukan oleh KPI?
Atau apakah KPAI ini bisa mendampingi?
Atau melakukan pengawasan.
Atau seperti apa?
KPAI kami sebagai lembaga yang mengawasi sistem perlindungan anak.
Jadi kita tidak bisa melakukan pendampingan secara langsung.
Tapi kita menggerakkan dan mengawasi para penegak hukum.
Pemerintah daerah pusat.
Bagaimana bekerja dalam merespon kasus ini.
Dan tentunya tidak hanya pada kasus.
Tapi bagaimana pemerintah punya upaya.
Untuk melakukan pencegahan.
Supaya kasus seperti ini tidak terulang.
Kemudian salah satunya adalah memastikan hak-hak anak tersangka ini dipenuhi ya.
Hak hak apa saja sebagai pelaku lah.
Atau korban sebenarnya yang tadi dikatakan oleh Mbak Dian.
Yang harus dipenuhi oleh kepolisian.
Yang pertama, ketika anak masuk ke sistem peradilan pidana.
Dia sebagai pelaku.
dia wajib diperlakukan
Wajib diperlakukan secara manusiawi dan bermartabat.
Bentuknya seperti apa?
Tidak ada kekerasan selama proses hukum.
Mulai tingkat kepolisian, penyidikan.
Sampai ke dia ditempatkan divonis.
Tidak boleh ada kekerasan.
Karena itu sangat menambah luka anak.
Derita anak luar biasa sekali.
Dia dikurung di tahanan saja sudah menderita loh.
Jauh dari keluarganya.
Kemudian hak ketika penahanan.
Dia harus ditahan di ruang yang terpisah dari orang dewasa.
Tidak boleh dicampur.
Kemudian sejak awal penangkapan.
Polisi melakukan penyidikan.
Dia harus juga didampingi oleh pengacara.
Selain itu juga anak ketika membutuhkan bantuan bantuan lainnya.
Itu perlu juga dipenuhi.
Seperti tetap bisa berkomunikasi dengan keluarga.
Berbicara menambah luka tadi.
Anak-anak ini sebagai pelaku.
Apakah mereka juga mendapatkan trauma?
Walaupun mereka yang melakukan kejahatan, Mbak.
Selama beberapa tahun terakhir saya berinteraksi dengan anak-anak.
Mereka tetap loh ada trauma.
Walaupun mereka yang sebenarnya melakukan kejahatan tersebut. Iya.
Kejadian itu tetap menimbulkan beban psikis juga bagi anak.
Ada ketakutan, kekhawatiran, kecemasan, dan lain-lain.
Apalagi anak itu masuk ke proses hukum yang orangnya baru semua.
Nggak semua perempuan.
Ada laki-laki juga.
Itu menambah stres.
Makanya proses pidana di kita.
Menurut Undang-Undang Sistem Peradilan Pidana Anak.
Kita harus memproses anak ini secepat mungkin.
Supaya ini mengurangi dampak negatif.
Trauma seperti apa, Mbak, yang kemudian mereka rasakan?
Karena kan mereka sebagai pelaku ya.
Mungkin masyarakat juga kayak kok trauma.
Kan Anda yang melakukan gitu, Mbak.
Karena anak-anak ini tadi di awal saya sampaikan.
Tumbuh di dalam pengasuhan yang kurang optimal.
Jadi ketika mengalami sesuatu tidak bisa mencerna seperti kita.
Oh ya sudah, ini resikonya.
Tapi apalagi di apa ya, mereka itu dalam kondisi yang stres berat.
Apakah mungkin mereka justru tidak mengetahui bahwa perbuatan mereka salah?
Bisa juga seperti itu.
Makanya saya juga penasaran apa sih yang melatar belakangi anak.
Sampai melakukan itu turut serta seperti itu seperti apa?
Atau ada tekanan mungkin dari pelaku dewasa.
Atau ada apa iming-iming atau apa pun, bujuk rayu dan lain-lain seperti itu.
Yang membuat anak menjadi turut serta.
Karena bagaimanapun juga dengan anak kondisi pengasuhan seperti itu.
Anak ini semakin rentan.
Karena mudah sekali terbawa arus.
Hal-hal seperti itulah yang kemudian harus digali ya.
aparat penegak hukum sehingga bisa dipertimbangkan nanti.
Dalam memberikan tuntutan.
Seperti itu ya Mbak ya?
Kemudian tadi kan ada 3 ribuan anak yang saat ini berada di lembaga.
Pembinaan khusus.
Khusus anak ya.
Dari 3 ribuan anak itu paling banyak, Mbak, kejahatan jenis apa yang dilakukan?
Di beberapa daerah karakteristiknya berbeda-beda.
Tapi mayoritas adalah kekerasan seksual.
Pencurian, dan narkoba.
Kekerasan seksual dilakukan oleh anak-anak terhadap anak-anak juga atau?
Macam-macam, tapi memang mayoritas ke anak-anak juga.
Kenapa, Mbak? Lagi-lagi apakah karena keluarga itu kekerasan seksual itu atau ada dari sosial media?
Karena kita ketahui bahwa sosial media ini juga memberikan pengaruh yang begitu besar, Mbak.
Ketika anak tumbuh dengan kecerdasan emosional yang tidak optimal.
Dia punya daya literasi yang lemah.
Sehingga ketika ada tontonan atau tayangan atau kayak kasus Makassar kemarin.
Melihat berita soal penjualan organ sudah reaktif seperti itu.
Itu ciri-ciri anak yang kecerdasan emosionalnya rapuh.
Nah, mereka kurang punya daya memfilter apakah ini berita benar, ini enggak.
Ini melanggar norma atau enggak, itu lemah.
Membuat mereka semakin rentan bisa melakukan tindak pidana.
Apalagi tidak ada orang-orang di sekitar mereka, orang dewasa sekitar mereka yang membimbing mereka.
Supaya, oh ini loh, kamu jalan yang benar seperti ini.
Nah, dalam kasus-kasus seperti ini.
Semua kasus anak-anak lah, tadi kan sudah disebutkan oleh Mbak Dian bahwa KPAI melakukan pengawasan dan lainnya.
Jadi setiap kasus ini akan ada komunikasi langsungkah dengan
Maupun institusi penegak hukuman.
Iya, biasanya kami seperti itu.
Apalagi kasus-kasus yang viral, kita akan membangun koordinasi.
Pertama untuk memastikan anak anak ini haknya terpenuhi selama proses hukum.
Kemudian juga memastikan proses hukumnya ini tidak terlalu lama.
Karena ada beberapa anak, kasus bukan ini ya, tapi ada anak beberapa kasus itu.
Dia terpaksa proses hukumnya lama.
Meskipun dia tidak ditahan, tapi dia ditempatkan di sentra atau di panti.
Itu sangat bisa sampai 6 bulan sampai 1 tahun menunggu sidang.
Ini kan lama sekali bagi anak ini luar biasa loh, menanti kepastian.
Kita aja Pak, iya, apalagi anak-anak, aduh.
Dan untuk khusus untuk kasus ini.
Apakah sudah ada komunikasi yang kemudian dilakukan antara KPAI dengan kepolisian?
Dengan kepolisian saya belum, saya kemarin baru berkoordinasi dengan PK Bapas.
Diinfokan baru besok hari Senin baru akan mulai assessment mereka.
Biasanya assessment seperti apa yang dilakukan KPAI?
Kalau kami biasanya hanya kita berkoordinasi.
Koordinasi saja. Kalau memang ada sesuatu yang perlu kita segera jangkau ke lapangan, kita jangkau.
Biasanya apa yang segera perlu untuk di?
Misalnya terbukti ada kekerasan ketika proses hukum.
Itu kita harus segera hadir untuk anak.
Karena kembali lagi mandat kami sebenarnya kan ada untuk anak Indonesia.
Untuk memastikan hak hak anak terlindungi.
Dan terakhir Mbak, mengenai trauma tadi.
Apa yang kemudian bisa dilakukan oleh pemerintah?
Apalagi nanti kalau sudah divonis kan harus masuk dalam bui.
Apa yang kemudian bisa dilakukan untuk memastikan anak-anak ini
jadi anak anak yang terlindungi mereka harus memastikan hak hak anak terlindungi
Ada beban psikis yang perlu dipulihkan.
Supaya anak-anak ini menyadari saya sudah berbuat salah, saya bertanggung jawab.
Proses memahami bertanggung jawab ini butuh pendampingan.
Pendampingan konselor atau psikolog.
Makanya sangat dibutuhkan sekali peran pemerintah daerah menyediakan para konselor.
Di LPKA LPKA atau psikolog di LPKA.
Karena saya beberapa kali ke LPKA, mereka belum ada psikolog.

Padahal butuh anak untuk itu.
Kemudian pemerintah daerah tidak bisa lagi menolak.
Oh, saya hanya nangani korban.
Anak yang wajib ditangani, anak itu baik korban, saksi ataupun pelaku.
Aku juga harus ditangani.
Mereka juga butuh karena ini mandat kepada negara.
Negara nggak boleh menolak untuk menangani anak sebagai pelaku.
Baik, terima kasih Komisioner KPAI Mbak Dian.
Mita. Semoga ya.
Perlakuan terhadap anak-anak, apalagi para pelaku ini semakin baik ya di Indonesia.
Dan pengawasannya kita akan minta KPAI untuk terus mengawasi.
Terima kasih Mbak Dian.
Dan itulah tadi dialog kami bersama dengan Komisioner KPAI Dian Sasmita.
Terkait dengan kasus pembunuhan yang dilakukan oleh anak berusia 14 tahun.